Berat, Brahma. Kalau musuh mengejar, kamu akan sulit lari.
Ah, kalau terpaksa, akan kuserang musuh itu dengan pedang ini.
Brahma, Brahma, kamu ini benar-benar seperti bapakmu.
Keras hati. Aku ini takut setengah mati. Kamu anggap main-main.
Panglima tak boleh takut musuh.
Bahwa kelaliman akan hancur oleh kebajikan.
Tapi rasanya belum untuk kali ini.
Untuk itu, jangan kita paksakan diri untuk perang habis-habisan.
Sejarah negeri ini tidak boleh dihapus oleh penjajah.
Bolehkah aku berharap Kakang
Nawa.
Mudah-mudahan Hyang Widhi memberimu keselamatan.
Kalau aku selamat, itu berarti kita menang, Diajeng.
Dan Utari akan punya saudara lagi.
Utari akan punya banyak saudara.
Saudara yang sehati dan
Seperjuangan. Hari-hari yang akan datang.
Adalah hari-hari yang keras dan mungkin sangat melelahkan.
Menambah beban dirimu untuk mengurus dua orang anak.
Kapan kita mati, hanya Yang Widi yang tahu. Romo.
Sudah seminggu kita berjaga di Pantai Hegari ini. Tapi musuh belum juga.
Kalau lehermu mau dipenggal karena melalaikan tugas.
Lihat ombak di sana.
Tidak bosan-bosan menepis pantai sepanjang zaman.
Mereka benar-benar datang.
Yang Maha Kuasa.
Mereka benar-benar datang.
Ragap, Destar, kamu lapor pada Panglima Bernawa.
Tuanku Panglima, ratusan perahu Kuntala sedang menuju Pantai Hegar. Kamu lihat benderanya? Masih jauh, Tuanku.
Kalau tentara Kuntala tidak memusuhi rakyat,
Kenapa kita harus mengungsi, Kang Arum?
Kita harus mengungsi.
Karena pemuda-pemuda di sini banyak yang menjadi sukarelawan.
Apalagi penghasut-penghasut itu kan terbunuhnya di sini.
Yang membunuh kan bukan orang desa Jamparing.
Pedangnya paman yang bawa ya.
Saya tidak boleh pisah dengan pedang ini.
Kalau musuh mengejar, kamu akan sulit lari.
Ah, kalau terpaksa, akan kuserang musuh itu dengan pedang ini.
Kamu ini benar-benar seperti bapakmu.
Aku ini takut setengah mati.
Kamu anggap
Main-main.
Panglima tak boleh takut musuh.
Dan lagi, musuh kan masih jauh ya paman ya.
Mungkin hari ini mendarat di Pantai Hegar.
Betul, Tuan. Betul dari Kuntala. Betul, mereka dari Kuntala. Benar.
Ayo.
Ternyata pantai ini dibiarkan kosong tanpa pengawal.
Armada Laut Madangkara memang lemah.
Mereka hanya mengandalkan pertempuran di darat.
Tetapi siapa tahu Senopati Ardalepa.
Bahwa ini adalah suatu jebakan untuk kita semua.
Menurut berita dari mereka itu,
Madangkara mempunyai panglima perang yang sangat tangguh.